Ledakan kasus COVID-19 terus memecahkan rekor kasus harian di Indonesia dan membuat kondisi penanganan pandemi kian mengkhawatirkan. Dampaknya, rumah sakit dan tenaga kesehatan kewalahan.
Seberapa genting situasi pandemi yang tengah kita hadapi saat ini dan bagaimana cara agar bisa keluar dari darurat COVID-19 di tengah lonjakan kasus yang semakin hari semakin tinggi.
Karena hari ini pun juga menembus angka 20 ribuan kasus.
Mari kita akan membahasnya pada malam hari ini.
Newscast mengundang tiga pakar di bidangnya masing-masing yang akan berbicara dan kita dengarkan pandangannya soal pandemi di Indonesia bersama dengan tiga narasumber.
Ada Pak Windu Purnomo, epidemiolog dari Universitas Erlangga.
Dr. Mahesa Paranadipa Michael, Ketua Pelaksana Harian Tim Mitigasi dari IDI.
dan prof chandra yoga adhita memantan direktur who asia tenggara dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh
Pak Windu, Dr. Maesa, Prof. Chandra, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya, kabar baik semuanya.
Mari kita coba diskusikan bahwa Bapak situasi pandemi yang tengah kita hadapi karena pekan ini tampaknya kita dikejutkan ya.
Dikagetkan dengan angka angka yang cukup tinggi menembus rekor harian kasusnya.
Bahkan 21-an ribu kasus di Indonesia ditemukan pada pekan ini.
Saya akan ke Pak Windu dulu dari perspektif epidemiologis nih Pak Windu.
Situasi yang tengah kita hadapi saat ini berkaca pada sepekan terakhir.
Seberapa genting, Pak?
Ya memang anu ya, sekarang sudah sangat genting.
Jadi sudah menunjukkan kondisi yang high risk ya.
Dan ini menunjukkan bahwa ada dua hal.
Bahwa testing itu memang tidak terlalu tinggi sebagai denominator.
Kemudian ininya penularannya makin tinggi.
Pembilangnya ini kan sebuah jumlah dari kasus yang positif.
Nah, kemudian juga kalau kita melihat.
Kasus absolutnya naik terus tajam.
Tajam sekali, jadi luar biasa.
Curam gitu ya.
Jadi naiknya bukan naik yang cukup landai, tapi curam.
Hampir tegak lurus.
Nah, ini adalah suatu kondisi yang menunjukkan bahwa kecepatan penularan ini begitu tinggi.
Dan ini harus mendapatkan respon yang cukup.
Respon yang sesuai dengan tingkat risikonya.
Jadi tidak boleh biasa-biasa saja.
Dan saya melihat.
Sekarang ini respon dalam bentuk kebijakan masih biasa-biasa saja. Ya.
Belum menunjukkan respon yang betul-betul adekuat. Saya kira gitu, Mas.
Kalau tadi Pak Windu katakan, saya ke Prof Chandra dulu.
Prof Chandra, direspon dengan kebijakan yang tidak biasa-biasa saja.
Tadi Pak Windu menekankan itu.
Anda melihat kebijakan yang sudah diambil pemerintah sejauh ini melihat
Menanggapi curamnya penambahan kasus.
Cukup tepat atau menurut Anda memang masih standar standar saja?
Soal curam, saya mau kasih tiga indikator yang lebih bisa sehari hari kita lihat.
Pada tanggal 13 Mei, eh sorry 15 Mei, kasus baru itu.
Hari ini 21 ribu sekian.
Kalau mau bahasa lebih mudah, kasus itu naik hampir 10 kali lipat dalam satu bulan.
Itu secara jelas menunjukkan bahwa ada sesuatu yang terjadi.
Hal yang kedua yang saya yakin kita semua ketahui adalah.
Sekarang ini cukup banyak orang di sekitar kita.
Ada keluarga, ada tangga, orang satu RT yang sekarang sakit.
Dan itu terlihat dalam kehidupan sehari-hari, dalam WhatsApp group dan sebagainya.
Yang ketiga, karena saya kebetulan dokter, teman-teman saya semua dokter.
Kita tahu semua, teman-teman, saudara-saudara yang lain juga tahu bagaimana rumah sakit itu sudah penuh.
Igd itu sudah penuh.
Orang itu antri sudah sampai di luar-luar.
Jadi situasi memang.
Bukan situasi yang biasa biasa saja.
Naik sudah 10 kali lipat.
Rumah sakit sudah penuh.
Lingkungan kita juga sudah banyak sekali yang terkena.
Itu tentang kenaikan atau situasi yang lonjakan curam saat ini.
Itu poin pertama.
Poin kedua tentang apa yang harus dilakukan.
Apakah sekarang sudah cukup atau tidak.
Kita bisa pakai beberapa patokan.
Karena tadi Pak Windu cerita dengan tes saja.
Kan tes itu kan harusnya 1 per 1.000 seminggu minimal.
Sementara angka kita belum sampai di situ.
Saya tadi kebetulan.
Kalau mau membandingkan dengan India.
India itu mentes 2 juta orang sehari.
Dan 2 juta.
India itu penduduknya kan 4 kali lipat kita.
Jadi kalau kita mau capai, mungkin mestinya kita capai seperempat dari itulah.
Kalau 2 juta dibagi 4 kan 500 ribu sehari.
Yang hari ini dilakukan 90 sekian ribu.
Itu angka gampang saja untuk menilainya.
Dari satu orang yang sakit kita harus telusuri target yang diakui di Indonesia.
Orang sehari.
Apakah benar sekarang satu orang yang sakit sudah ditelusuri kontaknya 30?
Atau 20. Saya kira itu belum terjadi.
Sekarang poin yang paling penting sebenarnya di luar tes dan trace adalah soal pembatasan sosial.
Ada banyak debat PPKM Mikro, PSBB, lockdown dan sebagainya.
Tapi sekarang yang kita punya di tangan kita adalah untuk daerah merah.
Jumlah orang yang bepergian masih besar dan saya tidak sepakat kalau orang yang disalahkan.
Kenapa orangnya tidak bisa disalahkan?
Karena jangan-jangan dia mau tidak mau harus pergi ke kantor karena kalau enggak dia nggak bisa fingerprinting.
Orang tidak bisa juga disalahkan kalau kemudian.

Yang kedua adalah memang tadi yang disebutkan tentang aturan memang harus ketat sekali.
Yang test dan trace. Yang ketiga, teman-teman rumah sakit ini sudah kasihan sekali sekarang ya.
Hanya jumlah bed ditingkatkan.
Tentu saja jumlah bed harus ditingkatkan, tapi kalau jumlah bed ditingkatkan orangnya tidak ditambah,
Yang kasihan adalah petugas kesehatan.
Bukan hanya kasihan ke mereka, kalau mereka sampai sakit, maka pelayanan tidak bisa diberikan kepada masyarakat.
Jadi tiga hal ini saya pikir yang jelas kantornya kelihatan sehari-hari.
Dan mesti kita genjot habis-habisan supaya kasus ini bisa dikendalikan.
Oke, kita tanyakan langsung ke Dr. Mahesa, seberapa genting kalau dari sisi nakes menghadapi ledakan kasus belakangan, apalagi pada pekan ini.
Posisi nakes bagaimana saat ini, Dr. Maesa?
Ya, Mas Reinhardt, hari ini kami tim mitigasi PBD bersama lima organisasi profesi dokter melakukan press release.
Terkait dengan lonjakan kasus.
Dan kami informasikan bahwa kematian dokter di bulan Juni ini itu 3 kali lipat dari 2 bulan sebelumnya di bulan April dan bulan Mei.
Artinya memang sudah sangat-sangat genting, Mas Reinhardt.
Dan laporan dari teman-teman sejawat dokter dan teman-teman petugas kesehatan di beberapa daerah.
Memang loading pasien yang dirawat bahkan kasus-kasus kritikal sudah benar-benar di luar kewajaran dibandingkan bulan-bulan sebelumnya.
Oleh karena itu kami memang mendorong dalam press release sore tadi.
Kami mendorong pemerintah memang bisa menerapkan PSBB sesuai dengan undang-undang kekarantinaan secara ketat.
Karena melihat lonjakan kasus dan positive rate yang meningkat drastis.
Kemudian juga tracing dan testing yang juga tolong didorong betul-betul bisa memenuhi standar WHO, Mas Reinhardt.
Oke, oke. Kasus kematian dokter bulan ini naik 3 kali lipat, itu tadi Anda katakan.
Kemudian mendorong untuk memperlakukan PSBB.
Bukan dasar, tapi pertimbangannya apa, dok? Kira-kira mendorong kemudian untuk memperlakukan PSBB?
Ya, kami mengacu kepada Undang-Undang Karantina tahun 2008.
Bahwa memang ada tahapan-tahapan untuk memperlakukan penanggulangan atau kekarantinaan wilayah.
Dari mulai PSBB sampai dengan karantina wilayah.
Sebenarnya kalau melihat lonjakan yang terjadi di beberapa daerah,
Memang sudah harusnya masuk kepada ketetapan karantina wilayah.
Tapi kami mengetahui memang kondisi berat yang dialami oleh pemerintah saat ini, apalagi pemerintah daerah.
Maka yang kami rekomendasikan saat ini adalah PSBB tapi dengan ketat.
Dan pengawasan yang ketat, Mas Reinhardt.
Karena kalau hanya sekedar himbauan, kemudian hanya teguran dan lain-lain.
Padahal aktivitas kerumunan itu masih sering terjadi di beberapa lokasi.
Kami khawatirkan lonjakan masih akan terus terjadi.
Oke, kabarnya juga beberapa daerah bahkan sudah meminta untuk ada tambahan relawan ya, dok?
Betul, Mas Renhat, karena jumlah yang terkonfirmasi dan harus dirawat juga masih terus bertambah.
Di rumah sakit saya sendiri yang harus dirawat masih terus bertambah, Mas Renat.
Karena tadi, walaupun tenaga kesehatan sudah divaksinasi,
Namun karena faktor kelelahan dengan penanganan pasien yang meningkat terlalu drastis.
Maka ini menjadi resiko mereka tertular kembali.
Oke, baik. Menarik, saya harus jeda dulu, Prof. Chandra, Dr. Maesa, dan juga Pak Windu.
Kita akan diskusinya kita lanjutkan nanti usai jeda.
Kami juga akan membahas soal pengawasan dan juga perspektif dari Anda bertiga.
Termasuk juga tadi sorotan dari Prof Chandra soal perkantoran ya.
Kita break, kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, lampu merah pandemi COVID-19 di Indonesia, kami lanjutkan diskusinya. Tadi di segmen 1, baik Pak Windu, Pak Dr. Mahesa dan juga Prof. Chandra juga sudah memaparkan atau menjelaskan ya dari
Seberapa genting situasi yang tengah kita hadapi saat ini, apalagi pada pekan ini lonjakan kasus begitu tinggi. Sampai tadi kemudian kita juga membahas soal pengetatan ya.
Pengetatan kegiatan masyarakat.
Apa pun bentuknya itu, apakah kemudian itu lockdown, PPKM kah, PSBB.
Karena ini perdebatannya cukup kencang soal itu.
Tapi intinya adalah bagaimana aturan itu diberlakukan dengan tegas dan jelas.
Kemudian pengetatan juga diberlakukan.
Tadi kalau saya ke Pak Windu, Pak Windu, kalau menurut Anda soal aturan.
PPKM kah atau PSBB kah, itu esensinya.
Sebetulnya kan adalah bagaimana kemudian mengurangi kegiatan masyarakat.
Tapi ada tools yang juga penting adalah bagaimana ada sanksi yang diberikan dan juga soal ketegasan ya.
Yang Anda lihat selama ini bagaimana Pak Windu?
Mungkin konsepnya dulu ya.
Jadi kan sebetulnya kalau kita mampu ya, mengendalikan mobilitas.
Itu sebetulnya kondisinya mirip dengan herd immunity.
Karena ketika orang tinggal di rumah, ya, itu artinya virus itu menjadi tidak bisa meloncat ke host yang lain kan.
Karena dia sudah, dia hanya berada di dari inangnya semula itu kemudian mati.
Kalau dia tidak mampu melakukan transmisi ke orang lain.
75% itu betul-betul tinggal di rumah. Ya,
Tinggal di rumah.
Bukan kemudian masih tetap ada yang jalan-jalan dan sebagainya.
Tetapi kalau kemudian kenyataannya tidak seperti itu.
Kantor tetap juga rame dan sebagainya.
Pusat perbelanjaan tetap rame.
Maka itu tidak akan efektif.
Tentang nama tidak peduli ya.
Nama itu nggak terlalu penting.
Karena juga kadang-kadang kita sering cuma papan nama saja ya.
Jadi apakah namanya PPKM kah, ya, apakah itu PSBB, karantina wilayah, lockdown.
Itu tinggal di rumah, maka kondisinya seperti herd immunity.
Ya, dia mati.
Itu ada prinsipnya.
Nah, itu bisa nggak dilakukan itu?
Jadi bukan apa namanya hanya aturan saja tetapi tidak ada implementasinya gitu loh.
Jadi pengawasan seperti yang saya sampaikan tadi harus betul-betul dilakukan dengan sanksi yang tegas.
Jadi tidak pandang bulu.
Artinya orang betul-betul tinggal di rumah.
Sebetulnya dua kali.
Jadi kalau virus itu masa infeksiusnya antara 10 sampai 14 hari gitu ya.
Ya, dua kali itu.
Maka itu betul-betul kita bisa membuat virus itu berhenti.
Dan akhirnya mati.
Jadi sama seperti yang sudah dialami, dilakukan dan yang dialami di negeri lain.
Seperti India misalnya.
Dalam waktu satu bulan saja.
Ketika dia melockdown.
Negara-negara bagiannya sampai 98%.
Malah luar biasa nih.
Persen dari 1,3 miliar penduduk India itu bisa stay at home.
Maka dalam waktu yang singkat, satu bulan aja, sekarang sudah 1/9 kali dari puncak yang kemarin satu bulan yang lalu.
Itu menunjukkan bukti bahwa menghentikan pergerakan manusia.
Dia tinggal di rumah.
Itu betul-betul bisa menurunkan kasus.
Saya kira itu, Mas.
Tapi kalau PPKM mikro yang kemudian diputuskan tetap diberlakukan oleh Pak Presiden?
Pak Windu, menurut Anda itu indah di konsep tapi sulit diimplementasikan atau bagaimana Pak Windu?
Konsepnya pun tidak tepat.
Mikronya itu yang kata mikronya tidak tepat ya.
Karena dia berbasis pada RT di dalam zonasinya.
RT kan disonasi dari hijau, kuning sampai dengan merah kan ya.
Kan kita tahu.
Sekarang sesungguhnya ya kalau kita mau jujur ya.
Sebetulnya kasus yang kita punya itu betul-betul sangat underreported.
Jadi kalau saya hitung itu bisa kasus yang sesungguhnya itu antara 8 sampai 14 kali.
Dari yang dilaporkan.
Jadi kalau ada RT hijau, apa betul hijau?
Nanti orang boleh bergerak di situ di RT hijau.
Apa yang terjadi?
Maka dia bisa tertular atau menulari orang lain.
Kenapa?
Kita kan tidak bisa mendeteksi dengan baik ketika testing dan tracing itu lemah gitu ya.
Sehingga RT yang hijau dan kuning itu saya sering bilang.
Jangan hijaunya hijau mangka, dalamnya merah.
Atau kuningnya kuning delima, dalamnya merah.
Jadi konsep apa namanya PPKM Mikro itu sebenarnya di dalam artian ini ya.
Zonasi RT ini tidak tepat.
Ya, ketika pembatasannya di tingkat mikro nggak tepat.
Tetapi konsep satunya yaitu dalam artian.
Partisipasi masyarakat benar gitu ya.
Partisipasi masyarakat, pemberdayaan masyarakat, benar.
Karena kita harus memerangi ini mulai dari tingkat yang paling bawah.
Tetapi kalau yang dimaksudkan adalah micro lockdown itu nggak betul.
Jadi betul-betul harus sangat masif.
Satu minimal lah.
Satu distrik apa satu kabupaten kota.
Prof Chandra, ada tambahan Prof dari Anda?
Ya, kita kan sekarang yang paling dikenal orang itu kan.
Menjaga jarak, memakai masker, mencuci tangan.
Tambahin lagi dua.
Menghindari kerumunan, meminimalisir mobilitas.
Gimana bisa menjaga jarak kalau orang harus terpaksa pergi juga ke tempat kerjanya?
Tentu akan lebih bagus kalau itu dikendalikan sosial atau sosial di masyarakat.
Bisa dikendalikan secara maksimal.
Sehingga pesan ibu ini bisa dilakukan.
Begitu dengan baik.
Kalau memang orang harus terpaksa pergi.
Bagaimana bisa menghindari kerumunan?
Karena orang harus terpaksa naik kereta menuju ke tempat kerjanya.
Jadi untuk ini bisa dilakukan oleh masyarakat.
M, pesan ibu plus 5 M.
Memang masyarakat punya kewajiban untuk melakukannya.
Tapi aturan juga harus ada sehingga itu dapat dilakukan.
Kalau tidak kan memang tidak fair juga jadinya ya.
Jadi semuanya harus berjalan bersama-sama.
Aturan harus cukup ketat untuk pembatasan sosial itu.
Di sisi lain masyarakat memang juga harus ketat untuk melakukan protokol kesehatan itu secara baik.
Itu mesti berjalan sama-sama.
Kalau tidak maka.
Maka ya akhirnya jadi seperti ini.
Situasi tidak terkendali.
Dan sudah naik, sekali lagi sudah naik 10 kali lipat.
Bandingkan dengan satu bulan yang lalu saja.
Oke, itu yang kemudian tadi Anda soroti soal kebijakan WFH misalnya ya.
Kita ambil contoh begitu ya, Prof?
Ya, salah satu di antaranya itu.
Salah satu di antara itu.
Kan bukan hanya WFH.
Sebenarnya begini ya.
Apalagi kalau menaikkan jam tutupnya dari jam 9 malam jadi jam 8 malam.
Beberapa negara secara seperempatnya nggak begitu.
Cara adalah tokonya digilir.
Tidak semua buka.
Itu ada satu.
Ada cara lain mengatakan, oh sekarang mal yang pasar ini yang buka.
Habis itu pasar itu yang buka.
Pasar itu seperti konsep zaman dulu, pasar Minggu, pasar Senin, pasar Selasa. Gitu.
Tapi semuanya, apa pun semuanya pada prinsipnya adalah pada saat kasus sedang tinggi tingginya seperti sekarang ini.
Kita mesti minimalisir semaksimal mungkin kontak antar orang sehingga kemungkinan tertular itu menjadi lebih kecil.
Apalagi kalau sekarang cerita varian Delta, cerita di Australia menular dengan lebih cepat.
Kalau orang harus keluar rumah juga karena keharusan berbagai hal, maka itu tentu sangat merugikan untuk mengendalikan situasi di masyarakat. Oke.
Maesa, ketika varian Delta mulai ditemukan, lalu merebak di mana-mana.
Kemudian juga waktu aturan mudik.
Banyak yang dilanggar begitu ya.
Banyak orang yang dalam tanda kutip mudik colongan.
Apakah kemudian situasi yang dihadapi hari ini memang sudah dikalkulasi?
Ya, kalau melihat pandemi selama satu tahun di tanah air ya.
Di mana mobilitas penduduk juga tidak sepenuhnya bisa kita kendalikan.
Walaupun kita sempat merasakan penurunan kasus dalam beberapa bulan terakhir ini.
Tapi pengawasan yang masih sangat lemah di.
Pintu-pintu masuk, pintu-pintu atau perbatasan.
Ini yang kita sudah bisa prediksi lonjakan kasus ketika pasca libur panjang hari raya maupun libur panjang yang lainnya.
Jadi dengan kondisi hari ini di mana lonjakan kasus di rumah sakit maupun di fasilitas kesehatan.
Jadi mungkin informasi yang kami sampaikan, lonjakan kasus tidak hanya di rumah sakit ya Mas Reinhardt.
Tapi juga di FKTP ya.
Baik itu di puskesmas.
Jadi ini sungguh sangat mengkhawatirkan.
Jadi kita mungkin nggak usah flashback.
Ke belakang persoalan mobilitas ketika Lebaran atau Hari Raya.
Tapi hari ini segera harus ada keputusan dari pemerintah.
Untuk segera mengantisipasi lonjakan kasus.
Karena dengan banyaknya tenaga kesehatan yang terkonfirmasi dan harus dirawat,
Kami khawatirkan akan ada kelumpuhan di beberapa fasilitas kesehatan.
Karena tenaga kesehatan sudah tidak mampu lagi memberikan pelayanan dengan lonjakan kasus yang ada.
Dan kami khawatirkan kalau terus terjadi.
Apalagi kami mendengarkan informasi.
Di beberapa daerah tidak hanya permasalahan SDM.
Tapi juga kelangkaan oksigen dan lain-lain.
Maka yang kami khawatirkan adalah banyaknya pasien yang tidak tertangani.
Kemudian juga adanya kebijakan-kebijakan fasilitas kesehatan.
Karena lonjakan kasus yang cukup tinggi.
Sehingga kasus kasus di luar COVID pun menjadi tidak tertangani.
Ini juga menjadi persoalan baru.
Oleh karena itu menurut saya tidak usah flashback ke belakang.
Sekarang keputusannya segera saja.
Pemerintah buat kebijakan karena mengacu kepada undang-undang karantina.
Walaupun pertimbangan antara kesehatan dengan ekonomi.
Tapi dengan kondisi hari ini,
Harusnya pemerintah lebih mengedepankan pertimbangan kesehatan.
Jika pemerintah tidak segera mengintervensi secara konkret, Dr. Maesa,
Berapa lama nakes kita atau vaskes kita bisa bertahan dengan situasi seperti saat ini?
Tapi dijawab nanti.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
ya kalau bulan juni ini saja sudah terjadi peningkatan kematian dokter tiga kali lipat daripada dua bulan sebelumnya
Mengendalikan situasi? Ya, kalau bulan Juni ini aja sudah terjadi peningkatan kematian dokter 3 kali lipat daripada 2 bulan sebelumnya, dan kasus terus bertambah.
Yang kami khawatirkan bulan depan kematian dokter meningkat lagi, Mas Renhat.
Dan ini yang kami perlu jaga adalah teman-teman dokter yang banyak menangani kasus.
Seperti spesialis penyakit dalam, spesialis paru, anestesi.
Ini yang jumlahnya akan terus berkurang.
Dan ini akan menyebabkan lumpuh pelayanan.
Kalau tidak segera diantisipasi, Mas Reinhardt.
Karena jumlah dokter tidak serta-merta bisa diproduksi dalam waktu 1-2 bulan ke depan.
Dan ini faktor keletihan juga menjadi pertimbangan kita bersama.
Kalau terus meningkat, burnout mereka akan meningkat dan resiko mereka tertular juga meningkat.
Jadi makanya hari ini kami melakukan preskon sebagai upaya kami mendorong pemerintah untuk segera mengambil tindakan tegas.
Oke, kembali mungkin Anda bisa sampaikan.
Apa
Kekhawatiran. Apa kemudian yang ingin Anda sampaikan mungkin mewakili rekan-rekan dokter sebagai tenaga kesehatan yang berhadapan dengan pandemi ini di rumah sakit dan juga di faskes yang lain untuk pemerintah dan juga masyarakat?
Ya, situasi hari ini adalah situasi yang tidak kita inginkan bersama, Mas Reinhardt.
Kami tenaga kesehatan, dokter, dan tenaga kesehatan yang lain tidak ingin banyak masyarakat yang harus dirawat, bahkan sampai meninggal dunia.
Situasi hari ini benar-benar menyayat hati kami para petugas kesehatan, apalagi.
Sejawat kami yang juga harus gugur dalam.
Pertarungan ini. Oleh karena itu,
Kami sangat berharap betul ada upaya.
Signifikan untuk menekan angka kasus ini.
Ke depan, apalagi kita tahu varian yang terbaru ini memiliki angka penularan.
Yang cukup cepat dan kita tidak tahu kekuatan setiap orang di republik ini untuk menghadapi.
Varian baru ini, tentunya perlu ada langkah-langkah yang tegas.
Antisipatif untuk mencegah kasus lonjakan ke depan.
Oke, Prof Chandra, belajar dari negara lain mungkin Anda punya perspektif.
Atau kemudian apa yang ingin Anda sampaikan untuk pemerintah dan juga untuk masyarakat?
Agar situasi tidak semakin memburuk, karena kalau kemudian ini tidak segera diatasi,
Apa yang tadi disampaikan Dr. Mahesa jelas-jelas ada di depan mata.
Ada tiga hal yang ingin saya sampaikan soal tenaga kesehatan.
Soal meninggal tentu kita sangat sedih mendengar.
Tapi selain itu, teman-teman saya kan dokter spesialis paru.
Teman-teman saya itu sudah satu orang ada yang menangani 50 pasien.
Ada yang menangani 100 pasien. Itu bukan hanya membuat dia lelah.
Tapi itu sudah di luar batas batas yang kewajaran.
Itu situasi 2 hari sampai kemarin.
Jadi kalau berkepanjangan terus memang bukan hanya tidak bagus buat petugasnya.
Tapi juga tidak bagus untuk masyarakat.
Itu poin pertama yang ingin saya sampaikan.
Poin kedua yang ingin saya sampaikan.
Karena tadi pertanyaannya soal global.
WHO itu ada 6 anjuran sebenarnya.
Bagaimana pembatasan sosial yang mereka sebut public health and social measure itu berjalan atau dilakukan.
Nomor satu, di banyak negara menyebutkan bahwa public health and social measure atau pembatasan sosial itu.
Berperan untuk menekan penularan di masyarakat.
Bahkan terhadap varian-varian baru sekalipun.
Jadi itu jelas bermanfaat.
Itu yang kedua, public and social measure ini harus diperketat kalau situasinya makin buruk.
Tapi begitu situasi memburuk, memang harus kita perketat lagi.
Jadi tidak boleh sama terus untuk jangka waktu yang lama.
Itu poin kedua.
Yang ketiga, implementasi yang tadi sudah banyak kita bahas itu harus real di lapangan.
Jangan ada di dokumen saja tapi tidak terimplementasi.
Implementasi aturan itu harus jelas di lapangan.
Baru public health and social measure atau pembatasan sosial ini bisa berjalan dengan baik.
Yang keempat, memang harus ada pembatasan daerah dan waktu tertentu.
Tidak bisa untuk semuanya tanpa ada ujungnya, tidak bisa.
Memang ada daerah tertentu.
Kita lihat sesuai dengan kriteria epidemiologis untuk jangka waktu tertentu.
Yang kemudian bisa dievaluasi dari waktu ke waktu.
Yang kelima, harus ada sistem kewaspadaan atau alertness yang baik.
Sehingga tentu kebijakan itu bisa kalau pakai bahasa kerennya.
Jadi keputusannya berdasarkan bukti yang ada.
Dan yang keenam, yang paling juga penting adalah kegiatan ini harus dilakukan.
Bukan melibatkan masyarakat, bukan mengajak partisipasi masyarakat.
Tapi dilakukan bersama-sama masyarakat.
Ini adalah kegiatan kita semua.
Itu poin kedua. Dan yang terakhir, Mas Reza, yang terakhir adalah.
Seperti tadi kita sudah bahas, sudah 10 kali lebih banyak kasusnya dibandingkan bulan Mei dalam sebulan.
Artinya kita, saya, Anda, penonton semua,
Kita harus 10 kali lebih patuh untuk melakukan protokol kesehatan.
Kita harus 10 kali lebih waspada untuk menggunakan masker kalau diperlukan.
Kita harus 10 kali lebih cermat menjaga jarak.
Kita harus 10 kali lebih rajin mencuci tangan.
kita harus sepuluh kali lebih
kali lebih membatasi mobilitas.
Dan kita harus 10 kali untuk menghindari kerumunan.
Hanya dengan upaya maksimal, tidak cukup dengan optimal.
Hanya dengan upaya maksimal kita dapat mengendalikan lonjakan kasus yang sedang meningkat sekarang ini.
Pak Windu, dari Anda Pak terakhir bagaimana?
Ini kan juga mulai muncul prediksi prediksi ya.
Bahwa ini puncaknya nanti sampai dengan bulan Juli, sampai akhir Juli dan lain sebagainya.
Seperti apa dana terakhir?
Jadi kan.
Ini kan situasi yang sangat betul-betul berbahaya ya.
Jadi teman saya satu angkatan di Fakultas Kedokteran dulu.
Ini dalam 4 hari terakhir ini 3 orang meninggal.
Ini yang satu angkatan, belum yang lain ya.
Ini menunjukkan bahwa kondisi di hulu sangat betul-betul luar biasa tingginya risikonya.
Dan itu mengalir terus ke bawah.
Jadi yang harus dilakukan tentu.
Karena kalau kita lihat.
Tidak proper, ya, tidak sesuai dengan tingkat risiko ini.
Maka kasus ini akan terus melonjak.
Dan ini tentu tidak kita harapkan ya.
Jadi ya kita berharap pemerintah segera tidak usah menunggu sampai mengevaluasi PPKM yang dipertebal ini sampai minggu depan.
Jadi minggu ini saya pikir harus segera dievaluasi, kemudian membuat kebijakan yang tepat.
Jadi banting setir ya.
Jadi tentu yang paling tepat di masa.
Kondisi yang sangat akut ini adalah pembatasan wilayah yang cukup luas ya.
Jadi minimal satu kabupaten kota atau satu wilayah aglomerasi ya.
Yang di situ merupakan satu kesatuan epidemiologis.
Yang tidak boleh dipisah-pisahkan dan kemudian semua orang stay at home. Ya.
Dengan tentu dengan pengawasan yang sangat ketat.
Dan ini yang betul-betul harus dilakukan oleh pemerintah.
Jangan tanggung karena ini kalau tidak nanti masyarakat kan yang akan memegang bola panas ini yang mereka akan menyelamatkan dirinya masing-masing.
Dan itu hanya bisa dilakukan oleh mereka yang sadar dan tahu.
Ya, karena banyak orang yang tidak tahu dan tidak sadar.
Dan itu nanti semua akan terserah pada masyarakat sendiri kalau perintah tidak tepat ya.
Dan tidak kuat di dalam melakukan.
Dan sekaligus jangan hanya tertulis ya.
Tetapi harus diimplementasikan seperti yang disampaikan oleh Prof. Yoga tadi.
Betul-betul diimplementasikan dengan pengawasan yang betul-betul ya.
Sehingga tidak hanya di atas kertas.
Saya kira begitu.
Mari kita akan tunggu apakah pemerintah akan banting setir melihat situasi yang akan dihadapi seperti apa.
Tapi mudah mudahan suara yang Anda sampaikan.
Baik Pak Windu, Dr. Mahesa, Prof. Chandra Yoga ini bisa didengar oleh pemerintah.
Masukan masukan ini dan juga oleh masyarakat.
Kita berharap tentu bisa ada sebuah kebijakan yang konkret dan kita bisa keluar dari situasi yang darurat ini.
Terima kasih banyak Pak Windu, Dr. Maesa, Prof. Chandra Yoga untuk diskusi dan juga perspektif dari Anda bertiga yang sangat menarik pada malam hari ini.
Sangat bermanfaat. Terima kasih.
Selamat malam, sehat selalu.
Malam, Mas Renhat.